Yaudah deh, udah mending lo di sini aja, lo gak usah ikut.
Karena kan kita juga gak bisa izin bareng-bareng.
Pak, saya izin ke toilet sebentar ya.
Cuma ngerayu, mana mau si Kribo.
Satu-satunya kelemahan Kribo itu cuma adeknya.
Dan adeknya pernah bikin masalah sama gue.
Yang pernah nolak lu?
Gak usah lo perjelas lagi.
Gue bakal nyulik dan manfaatin Mio untuk bikin Kribo masuk ke
Geng kita.
Karena gue yakin, Kribo pasti sayang banget sama adiknya.
Jangan buat gerakan yang mencurigakan.
Balas dendam gue dimulai, Boy.
Perlahan tapi pasti, lo akan hancur.
Permisi, Mbak. Iya Mas, ada yang bisa saya bantu?
Saya lagi cari kalung. Tapi saya mau.
Yang ada Leon.
Hatinya. Ini.
Bisa Mas pilih.
Gak ada yang mirip lagi sama kalungnya Reva.
Mana bentuknya gak asik jadi norak tau gak?
Ada pilihan lain nggak, Mbak, selain yang ini?
Tunggu sebentar, Mas.
Masih belum ada sih, Mbak.
Sebenarnya gini, dia itu bentuknya simple.
Tapi tetap kesannya elegan.
Boleh saya pinjam buku sama kertas?
Kira-kira bentuknya kayak gini nih, Mbak.
Ya gambar saya sih nggak bagus-bagus banget.
Tapi seenggaknya kayak gini.
Kalau yang sama persis sih nggak ada, Mas.
Tapi kita ada koleksi terbaru.
Yang seperti ini, Mas.
Boleh saya lihat?
Tapi harga kalung ini lebih mahal daripada yang tadi, Mas.
Ada es kribo kalau pulang lewat sini.
Orang gue biasa balik sama dia lewat sini.
Wah, pas banget nih.
Samperin sekarang cepetan.
sampai sekarang cemtang
Ngapain lagi sih lo muncul depan gue?
Urusan kita kan belum selesai.
Kayaknya udah jelas deh.
Gue gak mau pacaran sama lo.
Gue mau bikin perhitungan sama lo.
Karena lo udah nolak cinta gue.

Dengar suara lo di sini.
weh cepetan cepetan
Gue udah berhasil bawa adiknya Kribo kabur.
Kalian lanjutin sesuai rencana.
Dan jangan lupa kabarin gue gimana update-nya.
Gue masih ada urusan.
Pokoknya jangan sampai lupa kabarin gue.
Dimulai dari kehilangan anggota geng lo sendiri.

Nih, aku udah bawain sandwich tuna kesukaan kamu.
I'm really sorry ya.
Kalau misalnya aku over khawatir sama kamu.
Tapi aku beneran panik waktu aku tahu.
kamu sudah berhenti
Terus kamu malah pergi-pergi.
Gak usah dibahas lagi ya, Sil.
Ini lo makan aja bareng Olin sama Tata.
Aku tahu aku pernah bikin kesalahan sama kamu.
Kasih aku kesempatan lagi buat benerin ini semua.
Gue udah maafin dan gue udah lupain semuanya.
Dan gue harap lo gak ngelakuin kesalahan yang sama.
Untuk kedua kalinya dengan cowok baru lo nanti.
Yang pasti itu bukan gue.
Jadi stop bahas dan ungkit-ungkit masa lalu kita.
Boy, tapi aku gak mau lainnya.
Lo tau gak sih?
Gue tuh capek banget ketemu sama lu, Sil.
Karena akan selalu bahas ini.
gue udah kelas
Gue ada kelas.
Aku
Kamu bakal balik sama aku.
Dari beberapa pendekatan yang telah kita bahas.
Saya minta masing-masing dari kalian itu membuat satu makalah.
Yang akan kalian serahkan pada saya minggu depan.
Soalnya nanti kalian cuma nebeng nama doang.
Siapa tuh yang suka nebeng nama?
Sekarang kalian baca lagi materi yang sudah saya jelaskan nih.
Agar lebih paham ya.
Lu bengong mulu sih dari tadi.
Lo tau kan kalau kita ada tugas makalah dari dosen.
Kita kerjanya bareng ya.
Gue mager ngerjain sendirian.
Yaudah, yaudah, dibahasnya nanti ya.
Dari tadi kan lo bengong mulu tuh.
Gue takut nanti tiba-tiba lo kesandung.
Terus kena muka lo.
Hilang deh cakepnya calon pacar boy.
Aduh, Raya, udah deh.
Lo tuh gak usah nyebut nyebutin.
Nama cowok rese itu lagi ya?
Gue udah males banget sama tuh orang songong.
Udah mending lo di sini aja, lo gak usah ikut.
Karena kan kita juga gak bisa izin bareng-bareng.
Pak, saya izin ke toilet sebentar ya.
Kok base camp sepi?
Gak ada siapa-siapa di sini.
Biasa tuh jam segini tuh rame.
Bisa-bisanya mereka keluar gak ngabarin gue.
Gue gak dihargain sebagai pemimpin di sini.
Gue gak akan.
Biarin lo nyakitin abang gue.
Bakal ada momen keluarga yang seru.
Kan gue udah bilang.
Percuma, gak akan ada yang denger lo di sini.
dan di hal prohibited